Emaknya ada deh.
Ada di dalam, masuk atuh yuk.
Gak usah deh, kita di sini aja.
Kita lagi buru-buru.
Mau nyebarin undangan.
Ya udah tunggu sebentar atuh ya.
Dede panggilin emaknya dulu.
Ma, ada Mimin sama Ama. Ce.
Berapa, Ce, sabunnya?
Cek, terima kasih informasinya ya.
Mana kucing?
Papa teh mau pergi.
Kamu jangan bercanda sama papa.
Papa kok kalah sih sama Debbie?
Bukannya papa kasar, Debbie.
Papa teh mau pergi, sini kuncinya.
Pokoknya Bapak harus izinin Debbie sumbang baju baru Debbie kasih.
Debbie nggak boleh begitu, ayo.
Papa udah gak mau bercanda nih. Ayo cepet Debbie.
Aduh, Mak, jangan senyum-senyum aja, bantuin saya.
Itu ini kuncinya diambil sama Debbie.
Ngapain mak bantuin penjahat yang dikalahin sama orang baik?
Wah, Mak, jangan-jangan Mak bersekongkol lagi sama Debbie.
Debbie, tunggu Papa, tunggu.
Eh, Debbie, dengerin omongan papa.
Enggak, Papa nggak kasihan.
Baju Debbie kan masih banyak, Pa.
Lagian yang Debbie kasih udah jarang kepake kok.
Ya udah biarin aja jarang dipakai.
Atau misalnya nggak dipakai juga nggak apa-apa.
Ngapain kasih ke orang lain?
Emangnya Papa beli baju buat orang lain?
Kalau papa mau beli baju buat orang lain.
Papa beli aja yang jelek-jelek, kasihin mereka.
Debbie buang nih kuncinya.
Jangan, Debbie, jangan dibuang.
Sini kasih papa. Debbie, Debbie.
Kalian ngapain sih di sini?
Debbie boleh deh ngasih baju, tapi satu aja.
Debbie itu anak baik dan soleha.
Nggak mungkin cuma mau ngasih baju satu aja.
Ceng, udah deh, Ceng.
Jangan ikut campur ah.
Debbie itu suka berbagi.
Harusnya kamu dukung.
Kum, udah deh, Kum.
Jangan nambah masalah saya.
Kalau situ mau berbagi boleh-boleh aja.
Tapi bajunya Febri itu bagi-bagi.
Jangan nyuruh Debbie bagi-bagi.
Saya aja nyuruh Jennifer bagiin bonekanya ke orang lain.
Atuh Kang Dadang.
Terus siapa yang nanya?
Ya.
Kenapa sih Papa pelit jadi orang?
Bukannya pelit, Debbie.
Tapi orang-orang itu yang hobinya jelek.
Hobinya tuh minta-minta terus.
Sekarang kalau mereka misalnya minta sama papa.
Pak Dadang, minta baju.
Terus mereka minta motor.
Saya tidak kasih.
Pak Dadang pelit.
Lama-lama mereka minta rumah.
Pak Dadang minta rumah.
Itu lama-lama mereka yang
Kita yang miskin.
Orang-orang macam itu harusnya dimarahin, Debbie.
Kenapa masih di situ?
Mereka itu jahat, Debbie.
Mereka itu yang bikin kita jadi miskin.
Anak-anak yatim piatu itu nggak minta, Pak.
Debbie yang kasih.
Debbie teh masih kecil.
Belum ngerti, belum paham.
Mereka itu bohongin kita.
Menipu kita supaya kita jadi miskin.
Debbie mau buang.
Debbie jangan dibuang.
Ini mana tepuk tangan?
Kalau ada urusan keluarga orang.
Kita nggak boleh ikut campur.
Bukan begitu, ibu-ibu?
Lebih seru ngeliat Kang Dadang ribut sama Debbie ya.
Daripada sama Aceh.
Di mana tuh?
Gimana atuh?
Jangan pada diem aja, bantuin.
Itu di mana?
Kita nggak diem, Kang Dadang.
Ngapain dicari ya tukang dadang?
Saya tahu larinya ke mana.
Ini. Mak, Aceng.
aceh ke sana dulu ya
Emaknya ada deh.
Ada di dalam, masuk atuh yuk.
Gak usah deh, kita di sini aja.
Kita lagi buru-buru mau nyebarin undangan.
Oh gitu. Ya udah tunggu sebentar atuh ya.
Dede panggilin emaknya dulu.
Ma, ada Mimin sama Ama.
Mak. Ada, apa kabar?
Mak, Mimin mau ngasih undangan pernikahan Mimin sama Kang Encuy.
Terima kasih. Mudah-mudahan mak bisa datang.
Soalnya kan Dedeh nikahnya di tanggal yang sama.
Kita pamit dulu, kita buru-buru mau nyebarin undangan.
Oh, kirain mau masuk dulu.
Iya, Mak, makasih.
Mimin pamit dulu ya, Mak.
Boleh nggak saya berlangganan koran yang lain?
Ini beritanya berat sebelah.
Bapak kok nggak duduk di luar?
Pusing ngadepin si Amin.
Untung saja kerjanya benar.
Salah sedikit saja.
Sobri mau cetak undangan.
Bapak ada tamu khusus yang mau diundang nggak?
Biar sekalian Sobri catat.
Ya undang saja semua.
Ya sudah, Sobri kamar dulu, Pak.
Berapa kekurangan biaya pernikahan kamu?
Sekitar 7 juta, Pak.
Nanti Bapak tutupin.
Udah dong Debbie, jangan lari-lari terus ah.
Mau.
Kum.
Debbie menang, Kum.
Tahu? Itu kamu lihat.

aku mau tam hon
Sih.